Ya untuk sekarang semuanya masih cair lah ya, dibicarakan nanti lagi ya.
Jadi menurut saya persoalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan, sehingga melompat saja kepada gagasan lain yang sederhananya adalah
Kekuasaan eksekutif harus dibagi dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah sumber daripada kemakmuran, pendapatan.
Sumber daya bagi partai, bisnis, perizinan.
Saya kira hal ini harus kita stop karena kita ingin menegakkan presidensialisme yang dipimpin oleh seorang presiden yang dipilih oleh rakyat.
Ya untuk sekarang semuanya masih cair lah ya, dibicarakan nanti lagi ya.
Semuanya dirangkul, semuanya kita anggap teman.
Nanti keputusannya nanti ya, nunggu keputusannya Pak Presiden terpilih.
Artinya meskipun Gelora menolak, tetap ada kesempatan buat PKS untuk gabung. Ya.
Waktunya masih panjang, semuanya masih cair, tenang aja.
Masih baik-baik saja, Mas. Koalisi masih baik.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.